Puluhan kantung mayat berisi kerangka manusia ditemukan di halaman rumah warga di Desa Kaju, Kabupaten Aceh Besar, Rabu pagi.
Kerangka-kerangka ini diduga kuat merupakan korban tsunami 2004 yang dimakamkan secara massal oleh tim evakuasi pada masa tanggap darurat sehingga lokasinya tidak diketahui warga.
Sebuah kuburan massal berisi puluhan kantung mayat berisi kerangka manusia yang diduga digali saat masa tanggap darurat bencana tsunami Aceh 2014 lalu.
Ditemukan di halaman rumah warga yang sedang dibangun di Desa Kaju, Kecamatan Baitussalam, Kabupaten Aceh Besar.
Kuburan massal ini ditemukan saat para pekerja sedang membangun perumahan di lokasi tersebut.
Sebuah alat berat dikerahkan untuk melakukan penggalian.
Diduga sejumlah kantung mayat masih tertimbun di lokasi.
Ini, hingga Rabu sore, sebanyak 40 kantung mayat berisi tulang belulang manusia telah berhasil diangkat.
Sementara itu, beberapa warga sekitar yang kehilangan sanak keluarga dalam bencana tsunami 2004 lalu.
Berdatangan ke lokasi.
Mereka berharap jasad keluarga mereka berada di

Kerangka manusia kerap ditemukan di sejumlah wilayah bekas terdampak tsunami di Aceh.
Namun penemuan kuburan massal dengan korban yang
Cukup banyak baru kali ini terjadi.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.